Sesaat lagi Anda akan menyaksikan Insiders with Direktorat Jenderal Bea dan Cukai.
Salam jumpa kembali Insiders bersama saya Rima Demensa.
Instansi kepabeanan atau disebut custom adalah suatu organisasi yang keberadaannya esensial bagi suatu negara.
Di Indonesia sendiri yang berwenang adalah Direktorat Jenderal Bea dan Cukai.
Ditjen Bea dan Cukai Kementerian Keuangan Republik Indonesia bertugas melindungi masyarakat dari masuknya barang-barang berbahaya.
Juga untuk lalu lintas barang yang melampaui batas-batas negara.
Lalu, bagaimana aktivitas Ditjen Bea Cukai saat ini?
Untuk itu, di tengah kita saat ini, kita telah kehadiran sosok yang akan berbagi informasi bersama kita.
Yang tidak lain adalah Direktur Jenderal Bea dan Cukai Bapak Heru Pambudi.
Apa kabar Bapak?
Kabar baik, alhamdulillah Mbak Rima.
Baik, Pak Heru, mungkin kita langsung menuju ke pertanyaan pertama.
Di mana bagaimana nih Pak kondisi dari pelayanan kepabeanan dan cukai saat ini?
Terutama terkait pengurusan perizinan ekspor dan juga impor.
Baik, kalau kita bicara perizinan ya.
Pemerintah sekarang ini tentunya Presiden sudah berulang ulang menyampaikan supaya.
Jadi prinsip yang dianut oleh kita semua sekarang.
Jajaran birokrasi adalah berikan izin.
Kemudian baru kemudian nanti kita lakukan verifikasi secara mendalam setelah mereka melakukan kegiatan.
Ini berbalik dengan yang dulu.
Kalau dulu itu verify.
Kemudian baru kemudian setelah sekian lama baru kemudian diberikan izin.
Setelah itu dibiarkan.
Nah, sekarang kita trust dulu.
Siapa pun kita trust ya.
Kita beri izin sambil dia berjalan.
Kemudian kita lakukan ya pengawasan, bimbingan dan seterusnya.
Nah, prinsip ini ya.
Terutama memang dalam rangka mempermudah mereka yang mau melakukan kegiatan bisnis.
Apa saja di dalam prinsip-prinsip itu, terutama kepada tiga hal.
Yaitu kita memberikan kemudahan dalam bentuk.
Persyaratan yang lebih ringan atau lebih sedikit.
Yang kedua adalah waktu yang lebih pendek.
Nah, yang ketiga adalah cara penyampaian yang lebih mudah.
Nah, bagaimana dengan prinsip ini diterapkan di bea cukai?
Nah, yang pertama begini.
Kalau kita bicara perizinan nasional.
Kita semua sekarang sudah tahu ada online single submission.
Jadi semua perizinan di pool di situ.
nah bia cukai juga bisa diperlukan
Juga ikut di dalamnya.
Sehingga kita juga ikut bersama-sama dengan KL lain untuk mempermudah ini.
Kemudian setelah pengusaha itu.
Siapa pun yang mau berbisnis melakukan login atau perizinan di OSS tadi.
Kemudian Bea Cukai menarik datanya itu ke internal sistem di kami.
Nah, ini tentunya yang saya sampaikan tadi.
Prinsipnya menjadi lebih mudah.
Karena semua di.
Cara penyampaiannya juga sudah online.
Kemudian semua digabung database-nya di situ.
Sehingga biaya cukai tidak perlu lagi.
Mempersyaratkan hal-hal yang sudah diverifikasi di situ.
Ini yang disebut dengan kita tidak mengulang-ulang perizinan.
Sehingga itu memperbanyak syaratnya.
Kalau di tempat penimbunan berita.
Sekarang tinggal tiga.
Yang tadinya itu 10 hari sekarang tinggal satu hari.
Kemudian cara penyampaiannya tadi yang saya bilang sudah online.
Nah, ini semua kita lakukan dengan tujuan supaya Indonesia bisa kompetitif.
Secara prinsip seperti itu.
Artinya bahwa Indonesia memang nanti ke depan ini akan jauh lebih kompetitif karena memang simple.
Pertanyaan selanjutnya nih Pak.
Bagaimanakah hasil pusat logistik berikat generasi 1 atau PLB 1?
Yang kita ketahui di tahun 2016 cukup sukses nampaknya.
Dan akhirnya pun juga meningkatkan fasilitas pelayanan PLB menjadi pusat logistik berikat generasi 2.
Mungkin boleh diceritakan sedikit, Pak.
Kalau kita bicara, tadi kan kita bicara perizinan ya.
Sekarang kita bicara mengenai logistik.
Bea Cukai berperan cukup signifikan sebenarnya dalam rantai logistik.
Karena memang kita bagian daripada sistem itu.
Nah, dulu ya Mbak Rima.
Barang-barang kita itu banyak ditumpuk di Singapura dan di Port Klang, Malaysia.
Terutama dua itulah.
Barang itu dari mana-mana sebelum datang ke Indonesia mereka stay di situ dulu.
Ada transit di situ kemudian dikirim ke Indonesia.
Nah, padahal sebenarnya Indonesia dengan 260-an juta penduduk ini adalah market yang besar.
Kenapa kita nggak bikin logistic center sendiri?
Itulah ide awal daripada pusat logistik berikat.
Kita ingin geser Singapura, gudang Singapura ke Indonesia.
Lahirlah generasi satu, yaitu untuk menumpuk barang-barang modal dan bahan baku.
Yang sebelumnya ada di Singapura sekali lagi datang ke Indonesia.
Sukses, alhamdulillah. Waktu itu targetnya Presiden memerintahkan kami membuat sekitar 50 di setiap provinsi.
Diminta diharapkan ada.
Dan kemudian dari situlah kemudian kita mereview, menganalisa, dan kita memutuskan ini kita perluas.
Ada dua yang diperluas.
Yang kedua, komoditi yang bisa disimpan di situ.
Sekarang lahirlah generasi dua ini.
Generasi dua ini tidak terbatas pada penyimpanan barang-barang modal dan bahan baku.
Tetapi juga meliputi 7 yang lainnya.
Apa saja itu? Itu meliputi produk jadi ya.
Termasuk minuman, mobil itu silakan ditumpuk di situ.
Kemudian floating storage.
Kemudian barang-barang tentunya yang lama.
Barang jadi dan masih ada sekitar 6 dan 7 yang lainnya.
Tentunya targetnya pasti lebih besar daripada generasi satu.
Yaitu menjadikan Indonesia sebagai pusat distribusi untuk pasar domestik ya.
Sekaligus kita ingin menjadikan Indonesia sebagai pusat distribusi untuk regional ASEAN.
Dan itu sekarang kita bisa lihat ya.
Misalnya, kita sekarang sudah berhasil memindahkan barang-barang untuk keperluan migas.
Yang tadinya mereka stay sebagian itu di Singapura.
Itu udah kita taruh di Sorong.
Kemudian di Balikpapan sudah kita pindahin ke sana.
Sekarang sudah ada 63 pengusaha pusat logistik berikat tersebar di 85 titik di seluruh Indonesia.
yang paling barat itu adalah indonesia
Itu seingat saya ada Lhokseumawe. Lhokseumawe.
Yang paling utara itu di Balikpapan.
Yang paling selatan saya kira itu di Gresik, Jawa, Bali ada juga.
Jadi sudah cukup menyebar ya Pak ya untuk lokasinya sendiri.
Dan sudah berhasil, itu yang penting, berhasil seperti tujuan awalnya yaitu menggeser logistik centernya yang ada di Singapura.
Sekarang sudah sebagian masuk di Indonesia.
Plus yang kedua yang juga penting saya sampaikan ke masyarakat adalah.
Bahwa dengan pusat logistik berikat itu sekaligus ini mengurangi dwelling time.
Karena dia barangnya langsung masuk ke PLB tadi.
Baik, semakin menarik nampaknya Pak perbincangan kita.
Untuk itu kita akan lanjutkan perbincangan kita bersama dengan Ditjen Bea dan Cukai.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami hanya di Insider.
Kami lanjutkan kembali perbincangan kita pada kesempatan kali ini bersama dengan Direktorat Jenderal Bea dan Cukai bersama saya Rima Demensa.
Yang juga masih bersama kita, yaitu adalah Direktur Jenderal Bea dan Cukai Bapak Heru.
Bapak, tadi sudah sangat menarik pembicaraan kita seputar fasilitas kepabeanan.
Nah, selanjutnya nih Pak, selain perizinan.
Di awal tadi sudah dikatakan bahwa perizinan sudah dipermudah.
Namun selain itu, apakah yang sudah dilakukan oleh Direktorat Jenderal Bea dan Cukai?
Untuk lebih mendongkrak ekspor dan juga menarik para investor?
Prinsipnya ada dua yang kita siapkan.
Supaya investor itu datang ke Indonesia dan.
Dia sekaligus bisa menjual barangnya ke luar negeri.
Yang pertama tadi adalah sebenarnya itu bagian daripada yang kami sebut sebagai kemudahan prosedural.
Meliputi di dalamnya itu perizinan-perizinan yang kita permudah dan kita persingkat.
Apa saja kemudahan prosedural yang lain?
Kalau bicara bea cukai itu kan biasanya jalur merah, jalur hijau.
Nah, sekarang kita perbanyak hijaunya nih.
Memang masih ada merahnya, tetapi itu memang bagi mereka yang memang berisiko tinggi.
Sedangkan yang di luar itu kita sudah hijaukan itu.
Bahkan ada yang kita kasih kalau di perbankan itu klien yang prioritas lah.
Kita menyebutnya sebagai jalur prioritas.
Bahkan sekarang sudah masuk ke program yang disebut sebagai importir yang kita otorisasi.
Jadi nanti dia.
Kemudahan prosedur yang kita terapkan di Indonesia.
Kita bisa paketkan dengan kemudahan prosedur yang bisa diberikan di bea cukai negara lain.
Ini yang tentunya kita bisa harapkan bisa mendorong mereka untuk masuk ya modalnya ke sini dan sekaligus mereka bisa ekspor.
Yang kedua, Pak.
Yang kedua itu adalah namanya kemudahan fiskal atau insentif fiskal.
Kita memberikan pembebasan-pembebasan dan baik biaya masuk.
Pajak impor kepada mereka yang mengimpor bahan baku.
Kita olah di sini, kemudian diekspor.
Itu free semua itu.
Jadi tujuannya apa?
Supaya cost of production-nya itu menjadi turun.
Kemudian harga pokok produksinya juga bisa kita tekan.
Kemudian harga jualnya bisa kita juga kita bisa bikin lebih bersaing di luar negeri.
Nah, ini terutama untuk mengatasi neraca perdagangan yang kadang-kadang itu bisa lebih banyak impornya.
Nah, dengan kita dorong ekspor ini mudah-mudahan neraca perdagangan kita bisa kembali surplus.
Itu dua yang utama.
Tentunya di dalamnya sekali lagi adalah perizinan di mana kita sudah pakai online single submission itu.
Baik, Pak Heru, ini menarik sekali karena memang kita mendengar begitu banyak kemudahan yang diberikan oleh Indonesia saat ini.
Untuk menarik berbagai investor datang.
Namun dengan kemudahan-kemudahan ini, apakah tidak ada resiko tersendiri?
Ya, pasti ada risiko.
Bea Cukai menerapkan manajemen risiko.
Jadi manajemen risiko itu adalah satu teknik yang kira-kira prinsipnya secara sederhana begini.
Kita mesti harus bisa mengidentifikasi klien kita ini, apakah itu importir, eksportir, atau pengusaha cukai.
Mana yang tergolong baik, mana yang tergolong tidak baik.
Nah, kepada yang baik-baik tentunya kita akan dorong.
Tadi kemudahan prosedur, insentif fiskal.
Kepada yang tidak baik kita lakukan.

Bea Cukai itu salah satunya yang kita getol melakukan pengawasan itu kepada importir yang berisiko tinggi.
Sama pengusaha cukai yang berisiko tinggi.
Itu kita lakukan pengawasan secara ketat.
Sedangkan kepada pengusaha-pengusaha yang eksportir, yang nanam investasi di Indonesia.
Kita kasih karpet merah sama mereka.
Bukan jalur merah, karpet merah.
Baiklah, semoga ini bisa menjadi usaha yang berhasil nantinya ya.
Mencapai setiap target. Nah Pak,
Berbincang seputar target sendiri.
Bagaimanakah target dari bea dan cukai yang saat ini telah tercapai dan apa yang ingin dicapai?
Targetnya Bea Cukai itu ada dua yang utama.
Satu penerimaan, satu adalah industri atau ekonomi yang tumbuh.
Itu targetnya Bea Cukai.
Ini capaian yang alhamdulillah lumayan.
Setelah 3 tahun sebelumnya nggak pernah tercapai.
Itu juga berkat penertiban penertiban kepada mereka yang melakukan impor yang nakal itu.
Kita tertibkan, mereka akhirnya patuh dan bayar pajak.
Untuk tahun ini penerimaan juga alhamdulillah on the track.
Jadi masih sesuai dengan prediksi-prediksi yang kita rencanakan.
Ada target kita tahun ini 194 triliun.
Kita sudah mencapai sekitar 93 triliun ya.
Sudah over target.
Kemudian cukai, ini juga on the track.
Nah, yang kedua, ini kelompok yang kedua ini juga penting.
Kinerja bea cukai itu juga diukur dari bagaimana bea cukai bisa mendorong investasi.
International trade atau kelancaran arus barang.
Apa kira-kira yang sudah kita peroleh dengan dua insentif tadi?
Yaitu kepada pengusaha kawasan berikat dan pengusaha KITE. Secara umum seperti ini.
Kalau kita lihat ukurannya nilai tambah di sini.
Gambarannya kira-kira setiap satu barang yang diimpor.
Kita sudah bisa mengolahnya dan mengekspornya sebanyak 2,5 kali.
Jadi ngimpor satu, ekspornya 2,5.
Ini yang nilai tambah yang kita bisa tunjukkan.
Dan ini surveinya oleh BPS, BKF, sama Bea Cukai.
Dari sisi tenaga kerja yang kemudian bekerja di sektor kawasan berikat dan KITE itu 1,9 juta.
Kemudian kontribusi ekspornya berapa?
Luar biasa memang ini.
Kemudian dari sisi multiplier effect, ya pasti jauh lebih banyak dari itu.
Karena ada buruh tenaga kerja di situ.
Kemudian ada multiplier lah.
Itu yang utama saya kira dua itu.
Baik, Pak Heru.
Kita akan lanjutkan kembali.
Untuk itu tetap bersama kami hanya di Insider.
Anda masih menyaksikan Insider.
Dan untuk itu kita akan lanjutkan kembali perbincangan kita bersama dengan Bapak Heru.
Selaku Direktur Jenderal Bea dan Cukai.
Pak tadi sempat mengatakan di segmen sebelumnya.
Yaitu adalah multiplier effect.
Ini mungkin boleh dijabarkan, Pak.
Mungkin masih banyak yang belum memahami tentang multiplier effect ini sendiri.
Jadi memang salah satu kembali ya.
Tugas pokoknya bea cukai yang utama.
Dulu memang itu murni penerimaan.
Beberapa puluh tahun yang lama yang dulu itu memang ya.
Kinerja diukurnya dari penerimaan.
Penerimaan tercapai bagus.
Nah, sekarang dikombinasikan dengan.
Apakah bea cukai bisa mendorong tumbuhnya kegiatan industri?
Salah satunya ya.
Kemudian memperlancar arus perdagangan impor dan ekspor.
Untuk yang bagaimana kita mendorong industri ini.
salah satunya ya
Satu unggulan kita kan.
Tadi kawasan berikat.
Kemudian impor tujuan ekspor.
Pusat Logistik Berikat.
Nah, ternyata ini seperti yang saya barusan sampaikan.
Satu kegiatan industri yang lumayan.
Di samping industri itu sendiri.
Saya misalnya kasih gambaran.
Satu industri itu pastilah punya.
Pemasok-pemasok spare part.
Pihak ya Pak ya.
Pihak-pihak yang terkait di situ.
Satu perusahaan TV.
Itu bisa mempunyai linkage.
Dengan sekitar 30-an perusahaan yang lain.
Otomotif juga sama.
Nah ini semua.
Kalau kita hitung-hitung ya.
Ini survei yang kembali.
Saya tadi yang ke BPS sama BKF sama Bea Cukai yang melakukan survei.
KB sama KT itu.
Jaringan usaha yang lain ternyata.
Jadi dari jumlah.
Pengusaha kawasan berikat itu 1.400.
Sedangkan kita itu
Kalau di total nggak sampai 2000.
Tapi dia sudah bisa mengenerate.
Sekitar 93 ribu lah.
Ini supplier dan seterusnya.
Nah, inilah yang kemudian kita.
Happy tentunya karena ini bisa meningkatkan.
Atau pertumbuhan ekonomi dan mensejahterakan masyarakat tentunya.
Baiklah, semoga ini bisa berjalan sesuai dengan apa yang ditargetkan tentunya ya Pak ya.
Ya, ini mudah-mudahan ini jalan terus ini.
Nah Pak, membicarakan seputar gaya hidup saat ini.
Tentunya di masyarakat kita berbincang tentang vape atau rokok elektronik.
Ini bagaimana Pak dengan tanggapan dari Direktorat Jenderal Bea dan Cukai?
Ya, pertama saya ingin sampaikan terima kasih kepada.
Pengusaha vape yang sudah membayar atau menggunakan pita cukai.
Karena ini hal yang baru nih.
Secara formil kita sudah sampaikan 1 Juli 2018.
Dan efektif berlaku 1 Oktober 2000.
Artinya kita memberikan masa transisi 3 bulan.
Untuk kita bisa edukasi mereka.
Beri kesempatan mereka untuk memahami secara detail teknis di bidang cukai ini.
Itu saya apresiasi.
Karena mereka sekarang ini sudah mulai berbondong-bondong untuk memesan pita cukai.
Yang sebelumnya itu mereka serba bimbang.
Pertanyaan fundamental di kemarin, apakah dari sisi cukai ini sah atau tidak mereka?
Nah, ini yang kemudian mereka komunikasi dengan kita.
Dan kemudian kita putuskan, oke, kalau kayak gitu.
Saya berikan izin namanya.
saya berikan izin namanya nkmu

Nomor pokok pengusaha barang kena cukai.
Kan yang sudah umum kan rokok.
Nah, sekarang vape atau yang rokok yang keluar bulat-bulat itu.
Nah, ini progresnya alhamdulillah.
Karena sampai dengan 2 bulan sekarang ini.
Sudah terkumpul jumlah penerimaan cukai vape ini sebesar
Relatif kecil dibandingkan dengan cukai rokok.
Tetapi untuk suatu objek yang baru ini sudah sangat bagus.
Nah, tentunya kita berharap sampai dengan masa transisi ini.
Kita ingin menyampaikan supaya masyarakat yang pengusaha vape ini bisa.
Segera memesan pita cukai.
Karena nanti setelah masa transisi habis.
Tentunya yang sudah.
Menggunakan pita cukai kita akan apresiasi, kita hargai.
Tetapi yang tidak menggunakan pita cukai.
Tentunya akan kita lakukan enforcement.
Nah, saya dengan demikian.
Satu sisi menghargai mereka yang sudah beli pita cukai.
Satu sisi yang lain mengingatkan.
Kepada mereka pebisnis yang masih belum.
Memesan pita cukai untuk segera.
Masih ada waktu.
Oke, ada target khusus kah Pak terkait dengan masalah vape di Indonesia?
Targetnya sebenarnya.
Yang utama adalah kepatuhan.
Saya berharap kepada semua pebisnis vape.
Meningkatkan compliance atau kepatuhan ini sehingga.
Yang jual juga tenang.
Yang merokok atau yang menghisap ini juga kena.
Tentunya kita.
Satu yang juga penting.
Bisnis ini bagus.
Seperti yang kami harapkan sebelum ini.
Pada waktu launching policy ini.
Kita berharap mereka bisa ekspor.
Karena memang vape Indonesia itu digemari ternyata.
Banyak yang sudah pesan.
Dari luar negeri maksudnya.
Jadi di samping kita bisa memenuhi kebutuhan lokal.
Ini kita harapkan juga pebisnis vape ini juga bisa mendorong ekspor.
Dan Bea Cukai sekali lagi juga.
Pasti akan memfasilitasi.
Mungkin masih ada yang ingin disampaikan?
Ya, dalam kesempatan yang baik ini.
Saya ingin menyampaikan.
Hal yang sangat penting dan fundamental.
Yang pertama adalah.
Importir, eksportir, penguasa cukai yang sudah patuh.
Terhadap peraturan peraturan dan prinsip prinsip kepabeanan dan cukai.
itu sekali lagi yang saya ingin sampaikan kepada anda
Atas pajak-pajak yang sudah.
Disetorkan kepada negara.
Dan juga komplain-komplainnya sudah ditunjukkan.
Dan sekaligus nih yang kedua nih. Ya.
Kami mengajak kepada mereka yang mungkin sekarang belum patuh.
Atau masih bergerak di bisnis yang ilegal.
Untuk bisa berpindah.
Menjadi bisnis yang legal.
Karena legal itu.
Baik, terima kasih Bapak Heru.
Apa yang direncanakan dan ditargetkan.
Agar bisa menyejahterakan masyarakat Indonesia tentunya.
Dan tentunya ini pula akhir dari perbincangan kita bersama dengan
Direktur Jenderal Bea dan Cukai Republik Indonesia Bapak Heru Pambudi.
Yang tentunya mengakhiri perbincangan kita kali ini. Terima kasih dan sampai jumpa.
Terima kasih. Anda baru saja menyaksikan Insiders with Direktorat.